Pelari Indonesia Lalu Muhammad Zohri berhasil meraih medali emas kategori nomor 100 meter putra.
Pada kejuaraan dunia junior yang digelar di Tampere, Finlandia.
Medali yang diraih lalu ini pun menjadi medali pertama bagi Indonesia.
Di ajang atletik yang diadakan Federasi Atletik Dunia atau IAAF.
medali terakhir sepuluh sembilan belas zohri adalah pemenang baru rekor nasional baru dan pemenang dunia baru
Itulah detik-detik kemenangan atlet lari Indonesia Lalu Muhammad Zohri pada kejuaraan dunia U20.
Yang diadakan Federasi Atletik Dunia atau IAAF di Tampere, Finlandia hari Rabu.
Lalu yang masih berusia 18 tahun ini berhasil finish tercepat dengan catatan waktu 10,18 detik.
Ia berhasil mengalahkan para atlet favorit dari Amerika Serikat seperti Anthony Schwartz dan Eric Harrison.
Yang sama-sama finish dengan waktu 10,20 detik.
Dengan kemenangan ini lalu mencetak sejarah dengan menjadi atlet Indonesia pertama.
Yang pernah memenangkan medali pada kompetisi IAAF.
Prestasi lalu bahkan menjadi prestasi terbaik yang pernah diukir pelari Indonesia.
Dalam 32 tahun terakhir untuk nomor 100 meter. Sangat bangga sekali terhadap apa yang saya dapatkan hari ini. Ini sangat luar biasa bagi saya. Indonesia doesn't have a strong history of sprinting, but it has some history now. How does it feel that you've written in those history books?
Indonesia nggak punya sejarah sejauh ini. Ya, bagaimana perasaan kamu sekarang, kamu udah membuat sejarah baru? Gimana perasaan kamu? Perasaan saya sangat bangga sekali, soalnya saya bisa buat sejarah di sini. Persiapan ada sih, persiapan Asian Games. Kemenangan sprinter Lalu Muhammad Zohri dalam kejuaraan dunia junior disambut meriah kerabat dan keluarganya.
Sederhana, Zohri yang juga telah yatim piatu ini dikenal sebagai sosok yang penuh semangat mewujudkan impiannya. Rasa bangga, bahagia, dan haru sontak ditunjukkan keluarga Zohri di Dusun.
Karangpansor, Desa Pemenang Barat di Nusa Tenggara Barat. Meski hanya melihat rekaman perlombaan.
Perlombaan dari telepon genggam, keluarga ataupun tetangga tidak menyangka pemuda yang dalam kesehariannya sangat sederhana ini kini menjadi pelari internasional.
Internasional. Keterbatasan ekonomi membuat Zohri harus berjuang keras untuk mewujudkan impiannya.
Bola, kadang lari sehariannya itu dia pergi ke Bangsal. Oh, di Bangsal, di pantai berarti. Ke pantai dia sering. Apa dia juga sering keliling di kampung? Ya, keliling-keliling di kampung, nggak pernah dia pakai sepatu, pakai nggak pernah pakai alas kaki dia. Alas kaki. Kenapa enggak pakai alas kaki? Memang enggak punya atau? Dia nggak punya. Nggak punya, nggak punya. Kabarnya udah ditinggal.
Tinggal sama orang tua ya? Iya, tinggal. Presiden Joko Widodo mengapresiasi prestasi sprinter asal NTB Lalu Muhammad Zohri yang menjuarai turnamen atletik Asia Pasifik Junior 2018 di Finlandia. Presiden berharap prestasi
Ini bisa menular ke atlet lain di ajang Asian Games. Presiden Joko Widodo menyampaikan rasa bangganya setelah menerima kabar ini, namun
Motivasi untuk kontingen Indonesia agar bisa mencapai target yang telah ditentukan di Asian Games. Tentu saja kita.
Bangsa yang bisa menjadi juara, saya kira tidak.
Tapi seluruh rakyat Indonesia tentu saja sangat senang, bangga, dan senang itu nanti moda-moda.
Kemenangan seperti ini kayak kemarin ada badminton, kita dapat itu modal untuk Asian Games 2018. Ini nanti juga di lari juga modal lagi untuk Asian Games. Saya kira itu. Menpora Imam Nahrawi juga mengapresiasi keberhasilan Lalu Muhammad Zohri yang meraih medali emas pada kejuaraan dunia junior atletik junior yang digelar.

Berasal dari keluarga sederhana, Kemenpora akan menyiapkan.
zohri yang juga telah yatim piatu ini dikenal sebagai sosok yang penuh semangat
Melalui sambungan telepon. Selamat malam, Pak Tigor. Selamat malam, Putri.
Pak Tigor, pertama-tama saya ucapkan selamat dulu untuk Pasi dan juga Zohri atas prestasinya luar biasa.
Apa reaksi Anda pertama kali ketika mengetahui Zohri juara dunia atletik U20?
Ya, tentu sama dengan perasaan masyarakat Indonesia yang lain ya.
Kita sangat bangga, terharu, kita bersyukur kepada Tuhan.
Kita diberi kesempatan oleh Yang Maha Kuasa untuk mencicipi menjadi juara dunia di nomor lari atletik ini.
Itu yang pertama menjadi reaksi saya.
Pak Tigor, ini sudah disiapkan memang targetnya juara satu atau tidak sebenarnya oleh PASI?
Jadi secara kalkulasinya seperti apa? Karena yang lain kan favorit sekali.
Ya, atletik adalah cabang olahraga terukur.
Jadi kita sebenarnya bisa memperkirakan apa yang akan terjadi di lapangan melalui prestasi yang sudah dicapai oleh atlet itu.
Misalnya untuk kejuaraan dunia ini, ketika kejuaraan dimulai, itu kan ada yang namanya starting list ya, daftar seluruh peserta.
Di dalam daftar seluruh peserta itu harus didaftarkan catatan waktu terbaik dari masing-masing atlet.
Lalu memang sudah cukup baik karena dia mempunyai catatan waktu terbaik 10,25 detik.
Nah, dengan 10,25 itu dia berada di dalam 10 besar dari seluruh peserta yang puluhan itu.
Nah, tapi ada pelari Amerika Serikat yang punya waktu terbaik 10.09.

ada yang sepuluh sebelas
ada yang sepuluh delapan belas dari eropa dan sebagainya dan sebagainya
Jadi tidak mudah sebenarnya untuk meramalkan, oh dia akan dapat medali.
Nah, tapi kita berharap.
Nah, kemudian ketika lalu berhasil lolos di babak pertama dengan catatan waktu 10.30.
Kemudian dia masuk ke semifinal, dia membuat prestasi yang lebih tajam lagi 10.
Kami merasa ah dia mesti bisa lah mendapat medali.
Tapi kami tidak membayangkan dapat medali.
Banyak pesaing-pesaing lain yang punya waktu terbaik lebih baik dari dia ya.
Nah, tapi itulah kenyataannya ketika pertandingan final lalu bisa berlari dengan teknik yang sempurna.
Sementara pelari-pelari lain mungkin mereka mengalami kegagalan dalam hal itu.
Sehingga lalu bisa mengembangkan kecepatannya, mempertahankan kecepatannya dan sampai melintasi garis finish.
Dia yang menjadi yang pelari pertama.
Pak Tigor berapa lama?
jadi memang kami tidak menduga dia akan mendapat medali
Tidak menduga.
Dia akan Tidak menduga.
Berapa lama lalu sudah berada di bawah bimbingan PASI?
Lalu bergabung dengan kami di Pelatnas PB PASI itu kira-kira satu tahunan.
Dia memang tadinya berasal dari PPLP di NTB.
Dia mengikuti Popnas.
Kami melihat bakat yang luar biasa pada dia.
Dan memang lalu ini dia seorang atlet yang disiplin, bekerja keras.
Dia patuh kepada pelatihnya, mendengarkan instruksi-instruksi, dan dia mau memperbaiki terus teknik-tekniknya.
Karena sekarang di dalam atletik itu yang kalau kita bicara bagaimana kita memenangkan persaingan, yang menjadi jenderal itu adalah tekniknya.
Fisik mendukung, jadi bukan fisik yang menjadi jenderalnya.
Itu juga termasuk saya mendapatkan info katanya PASI juga mendatangkan pelatih dari Amerika Serikat yang kemudian membetulkan teknik yang dimiliki oleh Lalu, betul?
Dia adalah Harry Mara, pelatih terbaik dunia pilihan Federasi Internasional Atletik tahun.
Dan ketika kami berbicara dengan Harry Mara, dia bersedia membantu Indonesia.
Sehingga sudah 1 tahun lebih, hampir 1,5 tahun, dia menjadi konsultan di PB PASI.
Dia sudah datang ke Indonesia beberapa kali.
Bulan April yang lalu kita kirim tim mengikuti training camp di Amerika, termasuk lalu.
Selama sebulan di sana dan banyak sekali kita memperoleh koreksi koreksi teknik dari Harimara ini.
Pak Tigor, sebenarnya orang seperti Lalu berapa banyak yang kita punya sekarang?
Yang di bawah bimbingan PASI yang sedang disiapkan mungkin untuk Asian Games.
Ya, sebenarnya yang di dalam lingkungan pelatnas pasti kita masih punya juga.
Ada beberapa pelari muda yang punya masa depan ya.
Tapi kembali sekarang bagaimana si atlet itu kedisiplinannya, kerja kerasnya, kemampuan dia menangkap instruksi pelatih, menerjemahkannya.
Lalu dia mengulang-ulang supaya menjadi hal yang otomatis di dalam dirinya yang ketika dia berlari.
Ya, kita harapkan akan ada lagi muncul dan saya juga sangat berharap keberhasilan lalu ini memotivasi atau menjadi inspirasi bagi atlet-atlet lain.
Pak Tigor, soal kemenangan yang tidak diantisipasi sebelumnya itu juga mungkin terlihat dari video dan mungkin sekarang juga menjadi perbincangan.
Ketika setelah menang itu lalu terlihat bingung, sempat berputar-putar mencari entah official atau pelatih.
Apa yang terjadi sebenarnya setelah kemenangan itu di sana, Pak Tigor?
Ya, saya rasa.
Mungkin juga mencari bendera ya katanya.
Saya juga menerima banyak sekali reaksi itu.
Sebenarnya Lalu tidak bingung. Jadi Lalu itu sudah ketika dia diumumkan sebagai juara tentu dia sangat senang.
Nah, kalau soal bendera itu sebenarnya yang dibicarakan orang kan bendera untuk melakukan victory lap.
Sedangkan victory lap itu kan bukan sesuatu yang harus atau bukan ada di dalam peraturan atletik.
Kan dilakukan sebagai kebiasaan ya.
Sesudah menang, atletnya supaya rame ditepukin penonton, dia lari-lari membawa bendera negaranya.
Nah, kita memang terus terang tidak mempersiapkan bendera yang besar.
Tapi nanti sebentar lagi, kira-kira 1 jam lagi di kota Tampere tempat berlangsungnya akan dilaksanakan penyerahan medali kepada Lalu.
Di situ akan berkibar bendera merah putih kita.
Di situ akan dikumandangkan lagu Indonesia Raya kita.
Oke, dan juga apakah sudah disiapkan teman-teman Indonesia yang akan memberikan semangat di sana?
Saya dengar begitu ya.
Kami juga mendapat dukungan dari Kedutaan Besar Indonesia di Helsinki, termasuk duta besarnya sendiri.
Sangat mendukung atlet kami yang sedang berlaga, menemani dalam ketika latihan, bertanding, bahkan sampai kepada penyediaan makanan.
Pak Tigor, apa yang bonus yang sudah disiapkan nih kira-kira untuk Lalu?
Eh,
Kami menyediakan bonus biasanya untuk tabungan hari tua pada atlet-atlet kita yang berprestasi memecahkan rekor nasional.
Kemudian dia juga bisa menggunakan dana itu untuk modal usahanya sebagai pengusaha kecil atau pengusaha menengah.
Itu untuk mengajarkan kepada para atlet agar kalau mereka memiliki bonus gitu tidak dihamburkan pada hal-hal yang tidak berguna.
Tapi mereka nanti sesudah tidak lagi menjadi atlet, ada modal usaha mereka, ada tabungan mereka begitu.
Oke, melihat satu atlet atletik Indonesia sekarang, targetnya di Asian Games, apakah itu juga berpengaruh?
Lalu adalah pelari yang masih sangat muda ya, 18 tahun.
Dia berulang tahun tanggal 1 Juli yang lalu.
Jadi kami tidak membebani dia target apa-apa karena itu nanti bisa menjadi kontraproduktif.
Artinya begini, nanti waktu di Asian Games dia akan berhadapan dengan atlet-atlet.
Dari China, dari Qatar, yang catatan waktunya sudah di bawah 10 detik.
Lalu sekarang 10,18 detik.
Kami tidak akan memaksakan untuk dia tiba-tiba dalam sebulan harus digenjot supaya lari di bawah 10 detik.
Nanti akan yang terjadi malah dia cedera dan kita rugi semuanya.
Jadi biarkan program sudah ada, sudah kita desain programnya supaya dia mencapai prestasi puncak di Asian Games.
Biarlah itu dia jalani secara alamiah.
Oke, tapi kalau secara keseluruhan target atletik di Asian Games nanti bagaimana? Berapa medali, Pak Tigor?
Oke, ada beberapa nomor yang kita bisa berharap memenangkan medali.
Misalnya di nomor lompat jauh putra, ya, kemudian di nomor 4 kali 100 putra.
Dan lalu Muhammad Zohri itu juga menjadi anggota dari tim estafet 4x100 putra ini.
Kemudian ada nomor tolak peluru putri. Kita juga berharap di satu dua nomor yang lain.
Karena persaingan di Asian Games itu tidak main-main ya.
Negara-negara seperti China, Jepang, kemudian dari Timur Tengah, Qatar, Arab.
Mereka bukan hanya juara Asia, tapi mereka juga adalah juara-juara dunia.
Oke, oke. Tetap semangat Pak Tigor. Terima kasih atas waktunya sudah berbincang bersama kami.
Ya, terima kasih juga untuk CNN.